Kebakaran di kawasan Gunung Bromo telah menyebabkan kerugian dan kerusakan alam.
Bahkan tanaman endemik unik di kawasan Gunung Bromo turut terbakar dalam kejadian ini.
Kita langsung bergabung dengan Kepala Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Hendro Wijanarko.
Selamat sore Pak Hendro.
Bagaimana kondisi di
Selamat sore Mbak Rifana.
Oke, bagaimana kondisi di Bukit Teletabis Bromo, Pak, pasca terjadinya kebakaran akibat percikan api dari flare foto pre-wedding?
Baik, saat ini saya berada di Posko Brigdalkar Mahameru, Taman Nasional Bromo Tengger Semeru di Cemplang ya, Kabupaten Malang.
Ini hari ini kita melakukan pemadaman di Pusung Mungal ya.
Ini dengan kombinasi darat dan udara.
Jadi kita kirimkan 7 regu pemadam.
Dikombinasikan dengan waterbombing dari BNPB ya.
Ini kemarin tadi dari pagi sampai siang kurang lebih 15 sorti.
Hanya memang setelah itu turun kabut.
Jadi waterbombing tidak dimungkinkan untuk dilaksanakan.
Jadi secara umum kebakaran masih ada satu fire spot ya.
Di daerah Pasuruan.
Nah, ini kita, tim saya juga belum balik ini ke posko, masih ada di lokasi.
Gitu Mbak Rifana.
Pak Hendro, sejauh ini berapa kerugian yang ditaksir akibat kebakaran itu?
Kalau kerugian akan kita identifikasi setelah proses pemadaman selesai tuntas. Ya.
Termasuk luas akan kita ukur dengan satelit.
Dan drone. Untuk kerugian yang ditimbulkan akibat kebakaran akan kita identifikasi setelah proses pemadaman selesai.
Yang jelas memang wisata Bromo kita tutup.
Karena kita concern dengan keamanan pengunjung.
Kemudian kita juga sedang operasi pemadaman untuk memperlancar operasi pemadaman.
Itu Mbak Rifana.
Pak Hendro, kabarnya kebakaran itu
Membuat tanaman-tanaman unik di wilayah Bukit Teletabis ikut terbakar ya.
Secara umum kebakaran, tipe kebakaran, kebakaran permukaan.
Jadi yang terbakar rumput ilalang.
Tapi di sini juga ada Edelweiss ya yang ikut terbakar.
Mudah-mudahan nanti kita bisa tanam pengkayaan enrichment untuk Edelweiss ini.
Karena kita sudah bisa bibitkan, sudah bisa budidayakan.
Tanaman edelweiss yang asli TNBTS.
Gitu Mbak Rifana.
Oke, Pak Hendro, bagaimana kemudian mitigasinya ke depan?
Apakah pihak dari Taman Nasional Bromo akan melarang foto pre-wedding dilakukan di Bukit Teletabis?
Kalau untuk pre-wedding itu kita tidak akan melarang.
Tapi penggunaan api dalam bentuk apa pun yang kita larang.
Misalnya menggunakan flare, petasan, ya, kembang api, itu ya.
Kita tidak perbolehkan.
Nah, untuk pre-wedding sendiri.
Memang harusnya, seharusnya memang ada surat izin masuk kawasan konservasi atau SIMAKSI.
Dan dikawal oleh petugas kami.
Itu mitigasi yang kita lakukan.
Baik, terima kasih Kepala Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Pak Hendro Wijanarko.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak Hendro.
Ya, terima kasih Mbak Rifana.